Jumlah kasus positif di Ekuador telah mencapai lebih dari 20.000 orang dengan kasus meninggal dunia sebanyak 600.
Pemerintah setempat juga bahkan sempat mengaku kesulitan dalam menangani jenazah dari COVID-19.
Dan bagaimana kondisi warga negara Indonesia di sana?
Kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Republik Indonesia untuk Republik Ekuador,
Yakni Ibu Dini. Selamat malam waktu Indonesia, Ibu.
Selamat pagi waktu Ecuador.
Selamat malam. Selamat malam, Mbak Mayfri. Selamat malam semua pemirsa CNN Indonesia.
Ya Bu, bagaimana perkembangan penanganan dari COVID-19 di Ekuador dan terutama ini bagi kondisi 59 warga negara Indonesia yang ada di sana, Bu?
Ya, warga negara Indonesia yang ada di Ekuador berjumlah 59 orang.
Tapi tidak ada yang tinggal dari satu kota.
Jadi 59 orang itu tersebar di dalam.
Jadi memang kita selalu berhubungan setiap hari dengan para warga negara.
Melalui WhatsApp atau telepon.
Atau dengan segala cara yang kita lakukan untuk bisa berhubungan dengan mereka.
Alhamdulillah hubungan kita lancar.
Kita setiap hari berkomunikasi.
Mereka juga selalu menceritakan keadaannya.
Walaupun hidup di daerah.
Yang terjangkit virus corona. Iya.
Namun sempat pada bulan Maret.
Ada yang terkena COVID.
Satu warga negara kita di Guayaquil.
Oke, kemudian kondisinya saat ini seperti apa berarti, Bu?
Ya, alhamdulillah kira-kira seminggu yang lalu.
Mereka sekeluarga sudah sembuh.
Karena memang itu sekeluarga yang kena.
Bapak, ibu, dan dua orang anaknya.
Hanya bapaknya itu warga negara Amerika.
Istrinya yang warga negara Indonesia.
Tapi mereka tidak sampai masuk rumah sakit.
Mereka memilih karantina mandiri.
Yang dipantau oleh dokter setiap hari.
Dan kami pun juga memantaunya.
Untuk melihat bagaimana keadaannya.
Memang selama karantina mandiri.
Mereka itu merawat dirinya sendiri dengan makan sehat.
Protein tinggi, aktivitas bagaimana adanya.
Dan saling membantu untuk meringankan sakit yang diderita.
Akibat serius dan selalu berjemur diri.
Mereka akhirnya sembuh. Bu.
Beberapa saat Alhamdulillah semua warga negara kita sehat.
Ya, Bu, beberapa saat yang lalu ini kan video berisi kondisi jalanan.
Yang kemudian dipenuhi oleh jenazah COVID-19.
Kemudian juga ada beberapa peti peti jenazah begitu.
Yang sangat viral kemudian di media sosial.
Dan ini lokasinya di Ekuador.
Sebenarnya bagaimana sih Bu kondisi terkini penanganan dari COVID-19 di sana?
Terutama bagi jenazah COVID-19.
Apakah memang sesuai dengan apa yang viral di media sosial ini, Bu?
Sebetulnya nggak juga sih ya.
Itu saya pikir agak didramatisir.
Dan itu kejadiannya sudah cukup lama.
Karena kejadian itu terjadi ketika baru saja merebak COVID-19 di Ecuador.
Di mana sekaligus banyak dan rumah sakit masih belum siap.
Bukan hanya rumah sakit, pada saat itu juga polisi kota.
Belum cukup banyak untuk mengangkut jenazah.
Dan jenazah yang meninggal itu nggak semua karena COVID.
Karena beberapa hal juga ada.
Jadi terpaksa ngantri.
Karena untuk ngambil satu jenazah itu tidak mudah.
Karena mereka tinggal di apartemen dan harus turun tangga dan lain sebagainya.
Itu yang terjadi.
Karena ada bau yang kurang sedap, makanya oleh keluarga diletakkan di luar.
Sampai diambil oleh polisi.
Memang peraturannya tidak boleh ada jenazah yang dikuburkan sendiri.
Semua harus diangkut oleh polisi.
Ketika terjadi banyaknya beberapa jenazah diletakkan di luar.
Wakil Presiden Ekuador, Otto Sonnenholzner, langsung ke Guayaquil bersama Menteri Kesehatan.
Berkantor ke sana dan juga meminta tentara untuk membantu polisi untuk mengangkut jenazah.
Nah, itu terjadi tanggal 4 April.
Jadi tanggal 6 April, alhamdulillah semua sudah tertangani dengan baik sampai hari ini.
Nah, adapun kalau kita melihat ada peti-peti yang dibakar,
Atau semacam jenazah yang dibakar itu sebetulnya petinya itu kosong.
Karena jenazahnya sudah diambil oleh tim kepolisian atau militer.
Namun peti jenazahnya itu tidak muat masuk dalam mobil yang dia kirim.
Karena mobilnya kan bukan ambulans yang memang untuk jenazah yang besar.
Akibatnya jenazahnya diambil, taruh di peti yang ada buat di mobil polisi.
Dan peti jenazah itu diminta oleh pemerintah didisinfektan langsung dibakar.
Jadi memang bukan isinya jenazah, peti-peti.
Bukan jenazah yang dibakar.
Walaupun ada seperti ada mayat.
Itu biasanya tuh ada kasur yang dibakar.
Untuk mendadakan, tolong dong di sini ada jenazah yang belum diangkut.
Memang itu tidak tertangani dengan sebaik mungkin.
Tetapi tidak seseram apa yang ada di film-film yang ditampilkan dan diviralkan.
Baik, terima kasih banyak Ibu Dinaryati, Duta Besar yang sudah bergabung bersama kami.
Berbincang malam ini di CNN Indonesia Night News.
Terima kasih Ibu, tetap jaga kesehatan.